Tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta.
Melakukan survei di dua hulu sungai di sektor Baradaya.
Yaitu Sungai Krasak dan Sungai Boyong.
Survei ini untuk memetakan ancaman bahaya Merapi.
Terutama terkait sumber air yang berada di Kabupaten Sleman.
Pemetaan dilakukan pada jarak 3 km dari puncak.
Bila sumber air di kedua sungai ini terimbas erupsi Merapi,
Dikhawatirkan akan mempengaruhi suplai air.
Ke sejumlah desa di Kecamatan Turi dan Pakem, Kabupaten Sleman.
Informasi awalnya memang kita fokus ada di barat daya.
Dan barat daya itu ada dua hulu sungai itu.
Hulu Krasak dan Hulu Boyong.
Jadi kekhawatiran kita sebenarnya tanpa.
Tanpa mengurangi kewaspadaan di tengah dan timur ya.
Gendol, Srunen, Kali Tengah.
Tapi Hulu Krasak dan Hulu Boyong inilah yang akan menjadi fokus kita.
Sementara itu, risiko bahaya lain di aliran sungai yang berhulu di Merapi.
Adalah penambangan pasir.
Pemda DIY meminta penambangan pasir.
Dihentikan untuk mengurangi risiko bahaya.
Sesuai rekomendasi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Jalur evakuasi selama ini sering dipergunakan untuk lalu lintas angkutan pasir.
Nah, harapan saya pada saat kita sudah sampai kepada siaga.
Maka kita harapkan jalur evakuasi itu betul-betul kita kosongkan.
Sehingga kalau terjadi sesuatu itu tidak terhambat.
Sejak 5 November 2020.

Status Gunung Merapi dinaikkan dari waspada ke siaga.
BPPTKG memperluas jarak bahaya hingga 5 km.
Yang rawan bahaya guguran lava, lontaran material, dan awan panas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.